Melahirkan di Rumah Sakit Umum Daerah Subang dengan alasan ruang khusus untuk ibu melahirkan dalam kondisi penuh. Juju, suami Kurnaesih, menuturkan.
Sebelum meninggal, istrinya sempat mengalami kontraksi dan muntah di rumah pada Jumat sore.
Karena kondisinya terus menurun, Juju membawa Kurnaesih ke Puskesmas Tanjung Siang.
Khawatir terjadi sesuatu, Kurnaesih lantas diantar ke RSUD Subang menggunakan ambulans milik Puskesmas Tanjung Siang.
Di ruang IGD, ibu berusia 39 tahun ini sempat mendapat perawatan.
Namun saat membawa masuk ke
Ruang Pelayanan Obstetri Neonatal Emergency Komprehensif atau PONEK.
Petugas medis mengatakan ruangan tersebut penuh dan menyarankan agar dibawa ke rumah sakit lain.
Setelah ditolak oleh RSUD Subang, Juju membawa istrinya ke rumah sakit di Bandung.
Namun dalam perjalanan istrinya meninggal.
Apa kitu bahasana teras kejang kumaha nya? Teras kejang atau teh atos guapan ku abdi teh apa. Candak we.
Ka puskesmas. Naon? Cenah ka puskesmasnya sami.
Kitu teu aya perubahannya serah.
Cenah ka Subang. Teras we cenah ka Subang. Nya di UGD mah.
cerita se merchant vogh bertolak di bagian pintu
Di lain pihak, RSUD Subang membantah tudingan menolak pasien ibu hamil yang hendak melahirkan tersebut.
Menurut Direktur RSUD Subang Ahmad Nasuhi, saat masuk ke IGD, pasien diperiksa oleh dokter dengan hasil kondisi pasien mulai membaik setelah disebut sempat menurun.
Melihat kondisi yang membaik, petugas medis membawa pasien ke ruang pelayanan PONEK.
Namun petugas kaget lantaran dikatakan pasien tersebut sudah diberitahu agar dibawa ke rumah sakit lain karena ruang ICU penuh.
Doakan semoga Ibu Kusasi. Bukan kita menolak, ya. Karena apa? Kalau dioperasi mau taruh di mana? Ya. Kalau ditangani.
Menanganinya nanti sampai kapan? Ya, makanya sebetulnya pada dasar kita ya dalam sistem rujukan pelayanan.
Kesehatan yang perorangan ini, ya itu diatur di Permenkes 01 tahun 2012. Ya. Jadi disebutkan bahwa rujukan itu sebetulnya harus kasih tahu dulu pasiennya. Kemudian ada sistem yang namanya sistem rujukan terpadu.
Kejadian ini disesalkan oleh Dinas Kesehatan Kabupaten Subang.
Dinkes Kabupaten Subang meminta RSUD Subang lekas memperbaiki layanan agar peristiwa serupa tidak terulang.
Sementara itu, pemerintah Kabupaten Subang akan mengaudit RSUD Subang agar pelayanan kepada masyarakat semakin baik dan optimal. Ada gitu. Jadi
Mudah-mudahan kita berada, inilah jadikan pelajaran yang sangat berharga.
Bahwa tenaga kesehatan ke depannya kita harus bekerja secara profesional.
Tapi juga membawa yang namanya empati dan hati nurani terhadap pasien kita.
Kami atas nama Pemerintah Subang akan melakukan AMP.
Audit maternal itu fasilitas atau forum yang ada.
Beda audit IRDA, beda audit BPKP.
Kalau di bidang kesehatan namanya audit.
Dari audit itulah ya akan muncul A, B, C.
Audit RSUD Subang ini diperlukan sebelum Pemkab Subang menjatuhkan sanksi jika nantinya ditemukan kesalahan.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.